Inilah 13 bus listrik yang mangkrak sejak Januari lalu.
Bus-bus tersebut diparkir di garasi Damri Surabaya di kawasan Jagir Wonokromo.
Kondisinya tak sekinclong saat awal dioperasikan.
Yang paling dikhawatirkan adalah baterai bus yang rusak karena tak terpakai.
Hingga kini, belum bisa dipastikan kapan bus-bus tersebut kembali melayani warga Kota Pahlawan.
Bus-bus listrik ini sebenarnya bekas dari operasional G20 yang digelar di Bali pada 2022 yang lalu.
Secara fisik tampilan luar memang menunjukkan banyak sekali bagian-bagian yang kotor dan cat mulai kusam.
Ada juga stiker yang menunjukkan identitas dari bus Semanggi Surabaya ini yang sempat beroperasi selama 2 minggu pada awal Januari yang lalu.
Sudah mulai terkelupas.
Nah, saya juga penasaran bagaimana kondisi bus setelah mangkrak selama 6 bulan ini.
Saya akan mengajak Anda melihat langsung.
Kondisi di dalam bus sebenarnya masih sangat layak dan masih cukup bersih.
Kursi-kursi juga masih utuh dan lengkap dengan sabuk pengamannya.
Bus ini berkapasitas 28 penumpang, baik duduk dan berdiri.
Berbagai perlengkapan pendukung juga masih di tempatnya.
Palu pemecah kaca ini misalnya.
Kemudian, alat pemadam kebakaran.
Diresmikan pada akhir Desember 2022 lalu, bus listrik Semanggi Surabaya melayani rute koridor.
Yaitu dari Terminal Purabaya, Jalan Ahmad Yani, sampai Kenjeran dan sebaliknya.
Menurut Iwan Iwe, pengguna bus sekaligus anggota Forum Diskusi Transportasi Surabaya,
Bus ini sangat dibutuhkan masyarakat karena minimnya angkutan publik.
Sedangkan warga kota Surabaya jumlahnya melebihi 3 juta jiwa.
Ya, dengan kebutuhan masyarakat.
Ya sangat jauh, artinya sebenarnya ketika ada tambahan bus listrik ya agak lumayan lah.
Tapi sebenarnya itu nggak menyelesaikan masalah, karena kebutuhan untuk transportasi publik itu luar biasa.
Banyak jalur-jalur yang belum dilalui oleh transportasi publik.
Bus hanya beroperasi selama 2 pekan.
Alasan Damri saat itu, kontrak kerjasama antara Damri selaku operator dengan Kementerian Perhubungan perlu diperbaiki.
Joko Setijowarno, Wakil Ketua Bidang Penguatan dan Pengembangan Kewilayahan Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI mengungkapkan.
Anggaran untuk operasional bus listrik memang minim.
Sementara kalau kita lihat, Kementerian Perindustrian itu menggelontorkan 2 tahun, tahun ini tahun depan, 2 tahun ke depan sampai 12 triliun untuk kendaraan listrik motor maupun mobil.
Artinya bukan negara tidak punya uang.
Cuman kembali lagi, kita tidak punya komitmen negara ini benar untuk bicara public transport.
Kepala Damri Surabaya, Yulianto enggan berkomentar banyak.
Ia hanya mengatakan menunggu instruksi dari pusat.
Sementara saat ini, perawatan unit bus listrik dilakukan oleh PT Inka, salah satu BUMN yang membuat bus listrik tersebut.
Begitu juga dengan Kepala Dishub Surabaya, Tanjung Iswandari, yang menyerahkan urusan bus listrik ini ke pemerintah pusat dan Damri.
Secara umum kondisi bus listrik ini masih cukup baik, hanya tinggal memoles.
Tapi bicara soal keberadaan bus listrik di Surabaya, dikaitkan kemudian juga dengan komitmen mengurangi gas buang, ini masih memang sangat jauh perdebatannya.
Tapi setidaknya kalau 13 bus ini dioperasikan kembali,
Setidaknya ini memudahkan masyarakat untuk mengakses transportasi publik dan membuat mereka semakin yakin beralih dari kendaraan pribadi ke transportasi publik yang lebih ramah lingkungan.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.